Tak ada lagi kesan kumuh dan kotor di dinding stasiun Purwokerto, Jawa Tengah.
Dinding sepanjang 284 meter ini kini dipenuhi beragam lukisan cantik.
Selama 2 hari kemarin, 32 pelukis dari beberapa kabupaten seperti Banyumas, Purbalingga, dan Brebes.
Menuangkan kreativitas mereka dalam lomba mural yang digelar oleh PT KAI Daop 5 Purwokerto.
Herlan salah satunya.
Bagi Herlan, melukis di dinding dan tempat terbuka menjadi tantangan tersendiri baginya.
Tak hanya mencari ide lukisan, ia juga harus bisa membuat lukisan di permukaan dinding yang tak rata.
Ikon Banyumas menjadi tema dari lomba mural ini.
Kali ini kita mengambil tema ikon Banyumas untuk memperkenalkan kepada warga bahwa Banyumas memiliki ikon-ikon tersendiri.
Salah satunya seperti Mendoang, terus Bawor, Gunung Slamet.
Lomba mural juga digelar di Desa Urut Sewu, Kecamatan Ampel, Kabupaten Boyolali.
Jawa Tengah.
Kalau yang satu ini temanya adalah Pancasila.
Sedikitnya ada 37 peserta dari daerah Soloraya, Yogyakarta hingga Malang.
Yang mengikuti lomba yang digagas oleh Kodim 0724 Boyolali ini.
Di mana kita mulai sekarang di zaman ini kita harus tetap mensosialisasikan betapa pentingnya.
Pancasila dan pengamalan Pancasila di dalam kehidupan bermasyarakat.
Desa Urut Sewu dinobatkan sebagai kampung Pancasila lantaran dihuni oleh warga dengan beragam agama.
Konsep kerukunan yang diusung diharapkan bisa menjadi percontohan untuk desa lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.